Tadi siapa dong?
Ayah, tapi ya.
Ada tapi-tapi.
Udah, pulang, pulang, pulang.
Terus gimana keadaannya anak saya?
Kami akan segera memindahkan putra Ibu ke ruang rawat.
Kamu kenapa sayang?
Ada suster hantu.
Di sini nggak ada hantu-hantuan kok.
Jadi nggak perlu ditakuti ya.
Gak ada hantu, sayang.
Kamu teh mungkin masih lemes karena tadi pingsan.
Makanya kamu jadi ngebayangin yang enggak-enggak.
Untung aja mami cepet-cepet datang.
Karena tadi Pak Rete ngabarin Mami.
Makanya Mami buru-buru.
Mami jangan tinggalin Rafa, Mi.
Asep.
Mami tungguin Rafa di sini ya.
Mau periksa Rafa dulu.
Jadi mami mesti tunggu di depan ya.
Kan ada mami di depan ya.
Mami tunggu di depan ya sayang ya.
Di mana sih?
Cepat kamu pergi dari sini sebelum suster hantu keramas datang menemui kamu.
Iya, hantu suster keramas yang waktu itu meninggal karena keramas di rumah sakit ini.
Kamu gak boleh teriak-teriak di rumah sakit.
Ganggu pasien tahu.
Kita harus pergi dari sini.
Rumah sakit ini berhantu.
Jangan suka nakutin orang tua.
Dosa, nggak boleh gitu.
Kamu dengar dari siapa?
Mana ada tuh di sini.
Tadi pasien di sana.
Tahu aku.
Yaudah, antar kakak ke sana.
Kakak mau dengar sendiri.
Saya juga pengen lihat.
Ya udah, aku anterin.
Wah, rudet ieu mah barudak.
Padahal saya kan takut daripada ditinggal sendirian.
Aduh, ikut aja dah.
RT.
Misi.
Kami mau numpang tanya, Bu.
Dam, kamu yakin tadi di sini ada orangnya?
Bayangan siapa tuh? Pak RT.
Maaf, Bapak cari siapa?
Suster, ibu-ibu yang ada di sini di mana ya?
Kamar ini kosong, Dek.
Ngobrol sama ibu-ibu yang ada di sini.
Pasien di sini sangat sedikit.
Jadi banyak sekali kamar yang kosong.
Tadi siapa dong?
Ayah tapi ya.
Ada tapi-tapi.
udah udah pulang pulang
Gimana keadaannya anak saya?
Kami akan segera memindahkan putra Ibu ke ruang rawat.
Mi, Rafa mau pulang aja, Mi.
Rafa gak suka di sini.
Apa nggak boleh anaknya rawat jalan aja?
Karena putra ibu mengalami benturan yang cukup serius.
Jadi saya sarankan untuk dirawat dulu, Bu.
Saya mengkhawatirkan ada dampak selanjutnya dari benturan tersebut.
Yang terbaik aja, Dok.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Kamu dengarkan tadi om dokternya bilang apa?
Rafa teh harus di sini dulu ya sayang ya.
Rafa nggak boleh pulang dulu.
Pindah rumah sakit aja, Mi.
Rafa nggak suka di sini.
Rafa nggak mau di sini.
Semua rumah sakitnya sama, sayang.
Ini juga rumah sakitnya bagus kok.
Sekarang Rafa istirahat aja.
Mami mau beresin administrasinya dulu ya.
Jangan tinggalin Rafa, Mi.
Mami akan di sini.
Tapi mami teh mau beresin administrasinya dulu.
Rafa istirahat ya.
Nanti mami balik lagi sebentar aja ya sayang ya.
Hantu! Tolong!
mami lupa ibu

Di sini ada hantu, Kak.
Suster yang dilihat Rafa.
Sama kayak yang diceritain sama Adam.
Namanya Suster Keramas.
Udahlah, di sini mana ada hantu.
Itu cuma cerita warga aja.
Udah, kakak jagain kamu di sini.
Kamu istirahat aja ya.
Biar kamu cepat sembuh.
Jangan tinggalin Rafa, Kak.
Rafa, kayaknya bener deh.
Itu tuh di sini nggak ada yang namanya.
Itu cuma cerita warga doang.
Anak-anak pada ke mana? Kita pulang aja yuk.
Rafa nggak boleh pulang, Pak Rete.
Kata dokter dia teh mesti rawat inap.
Ini makanya lagi saya urusin administrasinya.
Rumah sakit ini kan.
Pak Rete kebiasaan deh.
Nanti anak-anak jadi takut beneran.
Sok terpercayain apa dari tadi?
Sok, tarik, tarik. Pengen pulang katanya.
Ya dia mah emang penakut atuh.
Gini aja kalau Pak Rete mau pulang.
Pak Rete pulang aja deh sama anak-anak.
Saya kan mesti nungguin Rafa di sini.
Bella ikut temenin Tante Ranti ya.
Aku juga mau nemenin Rafa.
Aduh, kalah set nih saya sama anak sendiri.
Masa Bella berani?
Pak RT pulang aja sama Adam sekalian.
Saya bukan yang nggak mau ngajak Adam.
Cuman jajannya banyak.
emang aku makan nyamuk
Emang aku makannya banyak.
Ya ampun Pak Rete, hitungan pisan sih.
Allah, sop kambing habis satu.
Satu panci, Bu Ranti.
Kita keluar tutup warungnya.
Kumaha tuh jadi Pak Rete maunya?
sampai jumpa lagi